Kok ya akrab tenan to iki.
Inilah rasaku, aku ungkapkan bukan.
Naila sengaja bersikap seperti itu.
Supaya tidak dinikahkan dengan Jayus.
Keterlaluan tenan itu bocah.
Supaya Naila nggak dimarahin.
Naila juga berubah gara-gara dia berhubungan sama saya.
Saya juga nggak tahu.
Kalau Naila dijodohin sama Jayusman.
Emang Jayusman lebih baik daripada saya.
Saya siap kok untuk mundur.
Sudah jatuh hati sama cucuku.
Berkorban apa saja untuk kebaikan dia.
Lebih dari hidup saya sendiri.
Betul-betul rela berkorban apa saja.
Aku tak batalkan saja itu.
Rencana pernikahan Jayus.
Lebih baik Naila itu.
Dengan kamu saja.
Apa yang? Naila gak salah denger.
Enggak, ini loh.
Cah bagus, pinter, baik, hebat.
Dia rela berkorban apa aja buat kamu.
Tuh, tuh. Berarti ini artinya.
Naila gak harus kawin sama si Jayus Man itu kan?
Doa terjawab.
Tuh, sampai kaget kan?
Jadi Jayusman nggak jadi nikah?
Iya, nggak jadi.
Ngapain gue disuruh
Kawin sama dia.
Aduh, sayang.
Lu yang siapa?
Wah, nggak kenal aku dia, Beb.
Aku pengusaha ubi ekspor impor yang paling terkaya Jakarta, Tangerang, dan Bekasi.
Hah? Kalau disingkat Jabotabek.
Eh, gue tuh pacarnya dia.
Yang benar, Beb.
Hah? Diliput?
Jangan asal bicara kau.
Aku ini sudah yang paling keren.
Stok yang paling terakhir.
Kasih tahu, Beb.
Orang stok terakhir apaan sih?
Kacamatanya aja tuh udah aneh, ngapain sih kamu?
Aduh Lilo, udah deh.
Aku minta maaf kalau aku belum ngomong sama kamu.
Ujo ini adalah pacar aku.

Aku mau ngomong sama kamu untuk minta putus, tapi kita nggak pernah.

aku mau ngomong sama kamu untuk minta putus tapi kita ga pernah ketemu

Masuk angin, tapi nggak bisa kentut.
Serius lo, diem aja lo.
Gue udah putus sama dia.
Lo udah baik, setia, perhatian.
Dia nyari apaan lagi ya?
Ya gue sih harus ngakuin.
Oke sih standar.
Lo tuh selalu ada buat dia.
Setiap kali dia butuh apa,
Lo selalu beliin apa yang dia mau.
Lo tuh perhatiannya.
Aduh, gue gak pernah deh liat cowok seperhatian itu.
Selama kita berteman bertiga.
Gue tuh cemburu sama Yofi.
Karena dia punya lo.
Pasti gue pengen banget punya pacar.
Jadi ternyata si Lilo ini bukan pacarnya si Naila.
Tapi pacarnya.
Harus tak aduin ini sama Eyang Putri.
Lo jadi nganterin gue deh. Makasih ya. Iya.
Nggak usah dipikirin lagi.
Ya, makasih ya.
Jadi dua pembohong ini sudah pulang toh?
Ngomong apaan sih?
Kamu ndak usah pura-pura bodoh.
Eyang sudah tahu.
Kalau dia ini sebenarnya pacar Yofi, sahabat kamu, iya toh?
Apaan sih ya? Orang pacar Naila kok.
Gak usah ngapusi.
Biar sudah tahu semuanya.
Bener kok, Eyang.
Beneran cinta sama Lilo.
eh yang gak percaya
Gak usah pura-pura jadi pacar cucuku lagi.
Kamu udah dengar apa?
Saya yang masak.

Lah kalau kamu masuk siapa yang nyetir?
Masuk. Pulang.
Bawa boneka apaan tuh?
Ini tunangan gue, Mas Ujo.
Perkenalkanlah, aku Ujo.
Pengusaha ekspor impor yang terkaya di Jakarta, Tangerang, Bogor, dan Bekasi sini.
Ya kalau disingkat Jabotabek.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu itu bukannya pacarnya Lilo?
Eyang, Lilo itu kan pacarnya Naila.
Nah, ini baru namanya pacar aku, Mas.
Kamu tuh pakai minyak wangi apa toh?
Baunya kok knalpot racing gitu loh.
Naila, jadi benar kalau kamu itu pacaran sama Lilo.
Ya iyalah, Yang.
Kan Naila udah bilang kalau Naila tuh sayang banget sama Lilo.
Naila boleh nyari Lilo ya, Yang ya?
Ya wis lah.
Sakarepmu wis pusing.
Aku mau ke rumah kamu.
Aku mau ke rumah kamu.
Aku beneran sayang sama kamu.
Aku juga sayang sama kamu.
Hatiku berkata.
Gue pengen ke rumah lu.
Gue juga pengen ke rumah lo.
Ah, ngapusi lu, lu kan belum tahu rumah gue. Biar tahu yuk.
Gue mau dibawa ke mana?
Sampai jumpa.